Warga keturunan India yang tinggal di Padang, Sumatera Barat punya tradisi unik.
Ya, ini melempar gula dari atap masjid. Gula tersebut kemudian direbutin sama ribuan orang.
Ya, tradisi yang biasa dilakukan pada bulan Jumadil Akhir dalam penanggalan Islam ini tetap lestari hingga kini.
Tradisi ini bernama Serak Gulo dan hanya ada di tiga tempat, yaitu di Padang, di Singapura, dan di India.
Setelah dibungkus berukuran kecil, gula pasir yang berjumlah lebih dari 8 ton ini.
Langsung dinaikkan ke atap masjid.
Gula ini merupakan sumbangan dari masyarakat keturunan India.
Dan warga jamaah Masjid Muhammadan di kawasan Pasar Batipuh, Padang Selatan.
Usai doa bersama, gula pun dilempar dari atas masjid.
Ribuan warga antusias berebut gula yang dibungkus dengan kain warna-warni tersebut.
Mereka rela berebut, berdesakan, terjatuh, bahkan terinjak-injak untuk mendapatkan sebungkus gula.
Sebagian percaya kuda itu membawa berkah dan dimanfaatkan untuk sekaligus bernazar.
Ini gulanya nanti buat apa ini? Buat kami.
Makan. Ada.
ada nazar ke di mana
Kami supaya kami terhindar dari segala musibah yang bermacam-macam.
Yang seperti gempa, tsunami, segala macam.
Supaya kami terhindar dari segala bencana.
Serak Gulo merupakan ajaran turun-temurun dari leluhur warga keturunan India bernama Solhami.
Selain itu, budaya Serak Gulo juga menjadi ajang silaturahmi.
Bagi warga keturunan India di Indonesia, terutama yang tinggal di Kota Padang.
Begitu manisnya ilmu yang dia berikan kepada masyarakatnya.
Manisnya itulah yang kita perebutkan, kita lambangkan, representasikan dengan gula.
Gula ini dari mana, Pak?
Gula ini merupakan sumbangan dari masyarakat.
Serak Gulo telah menjadi tradisi rutin setiap tahun.
Pemerintah daerah pun mengapresiasi kegiatan warga keturunan India ini.
Ini kan adalah seperti yang saya sampaikan tadi, adalah suatu penghormatan kepada ulama.
Dan ini adalah cara ulama untuk membangun semangat kebersamaan, kekompakan, persatuan.
Dan kemudian juga semangat.
Silaturahim di antara ulama dengan masyarakatnya.
Dengan masyarakat, bersama dengan mereka.
Maka untuk itu bagi kita ini sangat strategis.
Dalam rangka untuk membangun semangat persatuan dan kesatuan itu.
Pelemparan gula yang berlangsung pada Selasa petang ini berlangsung hampir 1 jam.
Semua gula dibagi-bagikan dengan cara dilemparkan dari atap masjid.
Warga pun kembali ke rumah masing-masing sambil membawa gula.
Selain bisa menyaksikan langsung tradisi budaya India,
Warga juga bisa mendapatkan gula yang bisa mencapai 2 hingga 3 kilogram.
Jonedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.